Sebuah truk tronton pengangkut batu terguling menimpa angkot dan sepeda motor di Cigudeg, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Akibatnya 4 penumpang tewas dan 2 penumpang bocah terluka parah.
Kejadian bermula saat truk muatan batu split melintas dari arah Cigudeg menuju Parung Panjang.
Saat berusaha menyalip kendaraan di depan, truk mendadak oleng hingga terguling menimpa sebuah mobil angkot dan motor di jalur sebelahnya.
Dari hasil olah TKP, polisi menduga truk tronton kelebihan beban muatan hingga pengemudi tidak mampu mengendalikan laju truk.
Supir tronton berinisial GY sudah ditangkap oleh polisi. Pukul 11 siang tadi telah terjadi kecelakaan lalu lintas yang melibatkan
Dua kendaraan, yaitu kendaraan dump truck dengan kendaraan minibus. Saat ini untuk korban sudah kita evakuasi ke Rumah Sakit RSUD Leuwiliang. Kemudian untuk korban jiwa seluruhnya ada 6, yang 4 meninggal dunia dan yang 2 luka berat dan yang satu.